Kementerian Perdagangan dan Kementerian Pertahanan hari ini.
Bertemu untuk membahas kelanjutan.
Barter komoditas perkebunan Indonesia.
Dengan pesawat tempur Sukhoi.
Sendiri oleh Pak Menteri Pertahanan.
Maka ada sejumlah persentase tertentu.
Yang itulah dijadikan untuk imbal dagang.
Karena itu esensi dari undang-undang itu sendiri.
Jadi satu APBN mengalokasikan jumlah untuk membeli.
Dalam bentuk uang tunai.
Kemudian sisa dalam imbal dagang setelah dipotong oleh offset.
Saya ini menerapkan undang-undang ini.
Kopi, dan berbagai hal yang lain.
Nah, ini nanti akan kita tindak lanjuti lagi secara teknis.
Detailnya di kami.
Dirjen Perdagangan Luar Negeri.
Tetapi ini karena ini adalah yang pertama.
Tentu masih banyak hal-hal yang harus kita sikapi.
Kita ambil langkah-langkah yang bersifat kebijakan.
Maka saya akan menangani dan memantau ini terus.
Jadi PPI di bawah koordinasi dari Dirjen Perdagangan Luar Negeri.
Dan saya akan pantau sehingga ini proses ini bisa berjalan dengan baik dan cepat.
Nah, kami terus akan melaporkan pada Pak Menhan.
Mengenai perkembangan dari imbal dagang ini.
Yang pada prinsipnya adalah.
Kalau dari kami dari Kementerian Perdagangan,
Dari jumlah nominal itu.
Ekuivalen dengan jumlah nominal itu.
Maka itulah yang kami akan perdagangkan.
Tetapi kami sekarang sudah beranjak lebih jauh dengan Rostek.
untuk tidak terpaksa
Untuk tidak terpaku kepada angka itu.
Jadi kalau terpaku pada angka itu nanti agak sulit, bisa lebih.
Nah, mereka meminta agar tidak dibatasi untuk pelabuhan pengirimannya.
Jadi mereka meminta untuk tidak di, misalnya tidak di Moskow saja.
Tetapi mereka untuk ke beberapa tempat, bahkan dimungkinkan ke Eurasia.
Jadi pembelian ini sesuai dengan aturan, dengan undang-undang.

G2G langsung dari negara ke negara.
Nggak ada perantara macam-macam.
Jadi dengan alutsista ini kita.
Ada nilai tambah untuk mengekspor barang-barang kita keluar.
Selain itu kita diberi keleluasaan untuk membuat pemeliharaan.
Dan saya ingin biar sudah selesai.
Saya lagi mengundang mereka ke sini.
Mungkin minggu depan atau bulan depan.
Biar jelas.
Ini benar-benar nggak ada kong kali kong.